Kadang-kadang nggak ada otaknya. Ini anak, jawab mulu, jawab mulu. Ayo, ayo, ayo. Udah, ah. Ribut mulu berdua. Ngeselin. Telepon dari siapa tuh? Nggak tahu. Gua nggak kenal nomornya.
Bukain sepatu gue nih.
Lo masih inget suara gue?
Gimana keadaan lo sekarang?
Bisa jalan nggak?
Atau ngerangking rangka? Hah?
Sekarang lo denger ya.
Kalau gue itu lebih jago dari lo.
Gue emang kalah di atas ring.
Tapi gue gak puas sama kemenangan lo.
Namanya orang kalah pasti cari alasan.
Itu udah biasa.
Kalau lo itu punya janji sama gue.
Kalau lo mau diem aja.
Kalau lo itu udah bertaruh sama gue.
Kalau lo kalah,
Lo keluar dari ketua IJ Club.
Dan Cindy buat gue.
Lu masih ingat kan janji itu?
Ya, sekali lagi gue kasih tahu sama lo ya.
Gue belum kalah sama lo.
Terserah apa kata lo.
Yang gue mau sekarang, lo tepatin janji lo.
Karena lo udah kalah di pertandingan itu sama gue.
Lo itu gak pantas jadi laki-laki.
Dan lu gak pantas jadi ketua J Club.
Apalagi jadi pacarnya Cindy.
Sebutin lo di mana, gue samperin lo sekarang.
Kita dulu orang.
Itu Tristan, Yan.
Kal, Kal, udah Kal.
Lu gak perlu ngeladenin dia.
Emang mau janji apaan lagi sih?
Iya, maksud lu janji yang mana lagi sih, Kal?
Kalau gue kalah bertarung sama dia.
Gue ngelepasin jabatan gue sebagai ketua anak jalanan.
Salah gue juga sih.
Kenapa waktu itu gue gak ngelarang lo?
Lagi lu juga sih, Kal.
Kenapa lu harus mau bertaruh sampai ngerelain Cindy?
Ya gue gak kepikiran ya.
Kalau gue kalah sama dia, gue gak kepikiran.
Gue yakin ini semua karena emosi lo.
Jadi lu gak bisa mikir panjang.
Kalau udah kayak gini sekarang gimana?
Lu gak usah ikutin apa maunya Tristan.
Lu cuekin aja omongan dia.
Udah mendingan lu gak usah turutin dia, gak usah dengerin.
Lagian ini curang, ini nggak adil.
Lu udah pertaruhin jabatan lu sebagai ketua anak jalanan klub.
Dan juga lo udah pertaruhin Cindy sebagai pacar lo.
Sedangkan Tristan, Tristan gak pertaruhin apa-apa kan?
Gue emang pernah ngerasain kebaikannya.
Gue pernah ngerasain duitnya.
Bahkan sampai gue pernah ngerasa gue berhutang budi sama dia.
Tapi ya emang gue tahu Tristan itu sebenarnya cuma sandiwara aja ya.
Untuk ngambil hati gua, hati anak-anak, manfaatin simpati kita demi memecah belah anak jalanan klub.
Itu nggak bener banget Tristan emang.
Gue dikasih duren, motor gue dibenerin, duit dipinjemin.
Kenapa lu jadi curhat masa lalu lu?
Yang terpenting sekarang tuh bagaimana caranya kita nutupin masalah ini dari Cindy.
Karena kalau sampai Cindy tahu, Cindy bakal marah besar sama Haikal.
Nggak usah, nggak usah, Mas.

Taksi ya? Iya. Ayo, boleh.
ya udah kalau gitu
Maaf ya ngerepotin.
Makasih ya, Mas.
Mbak.
Oke.
Bang Rey kayaknya suka sama tuh cewek tuh.
Kayaknya cewek itu mantannya Chandra.
Selamat malam suami tercinta.
Aduh, pasti capek banget.
Ya kan pasti banyak kerjaan.
Kasian banget sih.
Mas tidak merasa capek selama Mas punya kamu.
Dan juga punya Reva yang.
Selalu memberikan Mas semangat. Semangat. Ayo.
Kalau lo udah cerai.
Jangan-jangan surat cerai itu.
Sekarang gimana ya?
Di rumah Reva udah ada Adriana.
Sekarang papanya udah nyampe di rumah.
Diusir. Apalagi sama papanya.
Reva ada di kamarnya.